Gue gak pernah mau nyiksa lu.
Gue selalu memberikan kenikmatan, kepuasan buat lu.
Lu dapat enaknya dan gua dapat duitnya.
Ngerti nggak kipas?
Kalau gitu ceraikan aku.
Ceraikan! Aku udah nggak kuat, Mas. Cerai ya. Lu nggak apa-apa.

Baik, Pak.
Jangan sampai Bapak lempar pakai remote ya.
Kasih si Pipi ini air minum putih tuh.
Pipi nggak mau air putih, Pak.
Pipi kehabisan susu, Bu. Tunggu, tunggu.
Ini.
Buat beli susu adiknya. Makasih ya, Om. Ya. Pina beli susu dulu ya. Ya udah, hati-hati ya sayang ya.
Mas, ada bonus buat Mas.
Baik banget lo. Kalau lu demen, lu boleh balik lagi sini. Tapi ada syaratnya, bawa duit yang banyak biar lu.
Nginepnya bisa lebih lama-lama. Saya permisi, Mas.
Lin, aku nggak ngerti jalan pikiran kamu.
Apa sih yang kurang, Lin?
Kamu pikir uang yang kamu kasih itu cukup untuk kehidupanku sehari-hari?
Anton, hidup zaman sekarang itu biayanya besar.
Gak cukup dong kalau cuma 200 atau 300 ribu sehari.
Lin, jangan diperbudak sama uang, Linda.
Bukan diperbudak uang.
Dengar, aku butuh biaya hidup seperti teman-temanku.
Mobil bisa ganti kapan aja kalau mau.
Hidup zaman sekarang itu beda, Ton.
Aku butuh uang banyak.
Jadi menurutku hubungan kita putus sampai di sini.
Dan kita bebas melakukan apa pun yang akan kita perbuat.
Lagi pula menurut teman-temanku,
Aku miliki segalanya kok untuk mencari duit.
Dan gak boleh disia-siakan hanya untuk laki-laki yang tidak menghasilkan apa-apa seperti kamu.
Dua wanita ini sama-sama cantik.
Intan jadi pelacur karena dipaksa suaminya.
Sementara Linda, mantan pacar saya, jadi pelacur karena keinginannya.
Benar-benar nggak habis pikir.
Udah nih, Pak Indra. Thank you, thank you. Oke.
Iya dong, ada uang ada kepuasan.
Oke, Pak Indra ya.
Siap. Hubungi kalau perlu, Pak ya. Oke. 24.

Oke, makasih, Pak Ramli.
Udah nih, mana aja.
Kamu pintar, Ramli.
Katanya mau bayar di muka.
Aku udah gak kuat terima perlakuan gila kayak gini.
Uang itu udah banyak aku kasih sama kamu, Mas.
Kalau nggak kuat, makan ini.
Katanya nggak kuat.
Terus lu bilang duitnya banyak ya?
Ya, mana?

buat main perempuan
Ya karena uang itu udah kamu habisin.
Gue gak pernah mau nyiksa lu.
Gue selalu memberikan kenikmatan, kepuasan buat lu.
Lu dapat enaknya dan gua dapat duitnya.
Tidak pantas. Baik. Kalau
Ceraikan aku! Ceraikan! Aku udah nggak kuat, Mas.
Lebih baik gua bunuh lu daripada gua harus menceraikan lu.
Dan jangan pernah keluar kata-kata dari mulut lo ini.
Kecuali dari mulut gue.
Camkan itu baik-baik.
Ya Allah, badan kamu panas, Nak.
Tina, kenapa adekmu?
Gak tahu, Bu, dari tadi malam dia nangis terus.
Dia nginget ibu.
Dan Bapak juga pulangnya kemalaman.
Dan Bapak juga langsung tidur.
Allah sayang, maafin ibu ya.
Sekarang kita ke dokter ya.
Mau dibawa ke mana anak itu?
Pipi sakit, Mas. Aku mau bawa dia ke dokter.
Dokternya aja bawa kemari. Nanti kalian pada kabur malah. Ah.
Apa sih yang ada di kepalamu itu?
Tapi lu jangan cari masalah.
Jangan cari alasan segala.
Kalau Mas nggak percaya,
Ayo kita sama-sama pergi ke dokter.
Kebetulan aku lagi nggak punya uang buat ongkos ke dokter.
Jadi kan Mas Ramli bisa bayarin ongkosnya.
Gue lagi nggak ada duit.
Mas, Bibi ini tanggung jawabmu, Mas.
Dia ini anakmu.
Aku mau bawa ke dokter.
Kamu diajak gak mau.
Jadi maunya kamu ini apa sih, Mas?
Maunya bawa dokter ke sini.
Mas, kalau dokternya dibawa ke sini, bayarnya tuh pasti mahal, Mas.
Lu kan tahu bagaimana cara mencari duit dalam jumlah yang banyak.
Dan lu juga tahu siapa aja yang bisa ngasih lu duit yang banyak.
Jadi sekarang lu cari duit. Pergi.
Dandan yang rapi. Alah.